Baik, kita ke informasi berikutnya. Direktur Utama PT KAI Edi Sukmoro memantau persiapan jajarannya untuk melayani penumpang kereta api di Stasiun Senen, Jakarta Pusat, Senin dini hari.
Kelengkapan dan juga kebersihan fasilitas menjadi perhatian utama demi kenyamanan penumpang pada masa libur Natal dan juga Tahun Baru.
Dalam inspeksi mendadak kali ini, faktor kebersihan dan kelengkapan fasilitas umum menjadi perhatian utama.
Kebersihan dan kesiapan sejumlah fasilitas seperti ruang kesehatan, musola, dan ruang menyusui juga tak luput dari pengawasan agar selalu siap digunakan para calon penumpang kereta.
Selama masa libur Natal dan Tahun Baru kali ini, tak kurang dari 22.000 penumpang berangkat melalui Stasiun Pasar Senen.
sementara itu direktur utama pt kereta api indonesia edi sukmoro juga mengatakan jumlah penumpang yang diperlukan untuk menjaga kebersihan dan kebersihan
Tahun sebelumnya PT KAI melayani 260 ribu penumpang perharinya, namun tahun ini mencapai 278 ribu perharinya.
Kenaikan jumlah penumpang ini dilatar belakangi penambahan kursi yang disediakan PT KAI.

Sekarang ini 278 ribu penumpang per hari.
Tetapi secara prinsip animo untuk menaik kereta api ini kelihatannya baik, meningkat.
Contohnya Gambir saja.
Ini Gambir saja kemarin saja itu naiknya sudah sampai 18.000 per hari.
Mengalahkan masa Lebaran.
Lebaran itu maksimalnya 16.
Ini kemarin ini Nataru ini sampai 18.000.
Dan untuk memantau
Lonjakan penumpang kereta terkini.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Mutia Wiro Sastro di Stasiun Senen, Jakarta.
Ya, selamat pagi Mutia.
Pantauan Anda berapa banyak lonjakan penumpang kereta saat libur Natal dan Tahun Baru 2017 ini?
Baik, selamat pagi Hanum dan Aldi.
Saya menyapa Anda langsung dari Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Kita berbicara tentang lonjakan penumpang.
Berarti kita berbicara tentang tingkat okupansi yang ada di titik-titik Stasiun Senen dan juga Stasiun Gambir sebagai salah satu.

Kita berbicara tentang KRL di daerah operasional 1.
Itu berarti Jabodetabek termasuk Cikarang, Rangkas Bitung, dan juga Bekasi yang sampai saat ini dilihat melonjak karena dilihat dari untuk peningkatan penumpang di periode yang sama, yaitu libur Natal dan juga Tahun Baru.
Sampai 24 Desember.
Untuk penumpang sendiri ini meningkat hingga 874.131, ini meningkat di mana pada tahun 2016 lalu ini hanya mencapai 700.
Namun kita berbicara lagi tentang kereta api jarak jauh.
Ini seperti saya berada di sini di Stasiun Senen dan juga Stasiun Gambir yang tingkat okupansinya sendiri perharinya untuk Stasiun Gambir sendiri dapat mencapai 16.000 penumpang dan Stasiun Senen mencapai 22.000 penumpang.
Online ticketing masih terus berjalan, sampai saat ini akan terus dipantau sampai libur tahun baru.
Apakah akan bangku akan terisi penuh sampai 100%?
Tapi untuk kumulatifnya sendiri dari tanggal 22 hingga pantauan kemarin hari Natal 25 Desember 2017 mencapai 90.000 penumpang untuk di dua stasiun tersebut.
Hanum dan Aldi.
Sementara itu, bagaimana dengan tanggapan sejumlah calon penumpang kereta dengan ini seperti kita tahu kan bahwa di Stasiun Senen juga fasilitas untuk penumpang itu masih minim, seperti kursi-kursi yang belum terlalu banyak di daerah area stasiun.
Apakah ini sebanding begitu dengan
Lonjakan penumpang kereta yang ada pada saat ini?
Hanum, mengenai pertanyaan Anda, Anda juga bisa melihat sendiri di kanan kiri saya akan tunjukkan sedikit ini untuk di Stasiun Senen sendiri, jika dikatakan perihal fasilitas begitu, untuk fasilitas kursi sendiri memang bisa dilihat untuk calon-calon penumpang ya dari Stasiun Senen masih mengular begitu ya, yang ada di kanan kiri saya.
Namun ini pun juga sudah diketahui sendiri oleh para calon penumpang.
Memang untuk fasilitas.
Tempat duduk memang tidak disediakan untuk di Stasiun Senen sendiri, tidak disediakan di area luar gerbong atau di area luar peron kereta api tempat Anda menunggu.
Karena memang untuk fasilitasnya sendiri, untuk pemesanan tiketnya sendiri sudah berubah dan sudah disempurnakan, dioptimalisasikan begitu.
Seperti online ticketing atau sistem check-in di pesawat saja begitu, Hanum dan Aldi. Sehingga Anda yang ingin menikmati fasilitas yang disediakan oleh PT KAI, Anda harus terlebih dahulu check-in yang telah disediakan.
Di antrian di sebelah kanan saya.
Jadi untuk Anda yang memang ingin langsung memasuki peron kereta api terutama di stasiun Senen sendiri.
Di sini memang tadi ketika saya tanyakan satu persatu untuk beberapa penumpang yang menunggu di ibarat kata di luar area peron begitu, memang mereka sudah mengetahui bahwa memang untuk sistem check-in sendiri baru bisa dilaksanakan sekitar 30 menit sebelum kereta atau jadwal kereta untuk diberangkatkan.

Di sini mereka pun juga sudah memaklumi begitu Hanum untuk berada di sekitaran luar kereta walaupun harus ibarat kata tidak duduk di kursi sebagaimana mestinya.
Dan Hanum, jika kita berbicara sendiri perihal bukan cuma tingkat okupansi tapi juga minat para calon penumpang untuk menaiki kereta jarak jauh begitu memang meningkat 5 hingga 10% dan ini pun juga diantisipasi oleh PT KAI sendiri terutama di Daop 1 dan bekerjasama juga dengan Daop 2 Bandung dan juga Yogyakarta.
Jakarta yang juga telah menambah gerbong tambahan. Ini gerbong tambahan yang telah ditambah dari kereta pariwisata begitu dari PT KAI, dan kereta pariwisata tersebut akhirnya disulap menjadi gerbong tambahan untuk kelas prioritas yang dapat menampung sekitar 30 sampai 40 penumpang tiap perjalanannya.
Ini seperti yang tadi saya sampaikan pula untuk tujuan favorit sendiri atau tujuan yang paling diminati oleh para calon penumpang begitu adalah tujuan Yogyakarta dan Solo.
Sehingga untuk gerbong tambahan sendiri, untuk kereta prioritas sendiri ditambahkan di kereta tujuan Yogyakarta yaitu Taksaka Pagi dan juga Taksaka Malam, dan juga untuk Solo sendiri untuk Argo Dwi Pangga yang gerbong tambahannya akan beroperasi dari besok tanggal 27 Desember dan juga mengantisipasi hingga tahun baru yaitu tanggal 31 dan juga tanggal 1 Januari 2000.
Dan sampai saat ini pun juga untuk.
Okupansinya sendiri masih kita akan tunggu, namun untuk informasinya sampai saat ini telah terjual 78%-nya begitu dengan untuk kereta prioritas sendiri dengan harga 700 hingga 900 ribu rupiah.
Sehingga kita bisa lihat memang animo masyarakat begitu tinggi untuk mencapai titik lokasi dengan waktu tempuh yang juga precise atau tepat begitu karena menggunakan kereta api.
Dan ini juga diimbau oleh PT KAI sendiri untuk terus menggunakan kereta api sebagai moda transportasi karena mungkin lebih mudah dan juga untuk mengurangi tingkat kemacetan pula.
Di moda transportasi darat.
Hanum dan Aldi.
Baik, Mutia Wiro Sastro melaporkan dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Terima kasih atas laporan Anda.